Penganiayaan pada Rabu memperlihatkan foto anak mereka yang mengalami luka berat. Akibat
Ia juga diperiksa terkait perannya memberi instruksi kepada sang anak saat terjadi penganiayaan.
Sementara Pusat Pelaporan dan Analisis Transaksi Keuangan PPATK.
Memblokir rekening AKBP Achiruddin Hasibuan.
Melansir Detikcom, Kepala Biro Humas PPATK Natsir Kongah
Menemukan dugaan adanya indikasi pencucian uang.
Berdasarkan data LHKPN, harta kekayaan Achiruddin mencapai 467 juta rupiah.
Namun motor gede yang kerap dipamerkan AKBP Achiruddin tidak tercatat di LHKPN yang dilaporkannya ke KPK.